Marah-marah sama saya sih? Ayo naon sih? Heboh banget kalian berdua.
Hei, Ibu Ranti.
Tahu nggak kenapa itu kita ke sini?
Karena di rumah kita diteror ya.
Aduh, nggak bisa lagi nih.
Aduh, kita ke mana sini?
Nah, kamar mandi.
Pasti mainannya Zara deh.
Zara, ini gayung siapa sih ya?
Gayung, ini ada tikar juga lagi.
Ini tikar punya siapa?
Kayak punya.
Gayung.
Kagak mau nih.
Mandi aja diri.
Bisa mandi sendiri saya.
Sekalian beresin tuh kamar mandinya.
Gak tahu, Mami.
Mami ngeliat ada.
Itu.
Lari ke sana.
Aduh, kebiasaan nih.
Kita ngumpetin.
Aduh, aduh, bagus.
Aduh, dia nggak bakal bisa masuk, Zara nggak bakal bisa masuk.
Iya, Mami udah kunci.
Zara, dia mau ngancurin pintunya.
Aduh, aduh, aduh.
Zara, Zara.
Ah.
Tungguin.
Kakek cangkul. Ayo.
Kabur lagi, balik lagi.
Mami, Zara nggak.
Eh, cucu salah.
Aduh, jangan deket, jangan deket.
Hei Zara, Zara tunggu.
Jeki bendera Cina udah rezeki kagak ke mana.
Salah nih.
Gue udah dicurigain nih.
Ngagetin aja, Nek. Nenek mau ke mana?
Mandiin jenazah. Mandiin jenazah.
Siapa?
suarayang capek aja
Aane.
Lupa, belum kunci pintu.
Datang ke rumah orang teh assalamualaikum.
Emang rumah saya rumah apaan?
Tutup pintunya. Cepet cepet tutup.
Tutup pintunya kunaon sih?
Kenapa jadi marah-marah sama saya sih?
Tahu nggak kenapa itu kita ke sini?
Di rumah kita diteror ya.
Sama hantu nenek cangkul. Eh, kebalik.
Hantu nenek gayung dan juga kakek cangkul.
Hantunya serem banget.
Lainna eta kakek cangkul sama nenek gayung teh udah diusir.
Sama orang pintarnya Bu Messi ya.
Ya gimana ya, nggak tahu sih ya.
Sih udah, tapi nggak tahu ya.
Kan, cek saya juga apa?
Pasti itu teh kakek cangkul sama nenek gayung itu dendam sama Bu Messi.
Soalnya Bu Messi udah ngusir dia pakai orang pintar.
Makanya jangan pakai orang pintar.
Pakai yang agak on aja sedikit.
Ah, nggak tahu ah, iya kali.
Ya iyalah, lagian sih Bu Messi pakai yang aneh-aneh aja.
Udah deh.
Ngomel lagi orang ke sini mau berteduh.
Ih, ngotot amat sih pengen nginep di rumah saya.
Keheula tuh, kasih saya waktu buat berpikir.
Ya udah, boleh kalau gitu.
Tapi jangan nyusahin ya.
Nanti Jara sama Bu Messi boleh tidur di kamar saya.
Tapi Bu Messi di bawah.
Tiara sama saya di atas tempat tidur.
Ih, kok kayak babu?
Gak apa-apa deh, yang penting kita bisa sama-sama.
Awas aja nyusahin lo.
Enggak dikit doang.
Ih, ayo masuk ke kamar.
Kenapa, Ma?
Kakek Cangkul sama Nenek Gayung masih gangguin kita.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Bapak harus tanggung jawab.
Kalian gak tahu apa?
Kondisi keluarga kami dalam keadaan berkabung.
Kenapa kalian paksa kami untuk bertanggung jawab?
Dengan apa yang belum jelas kebenarannya.
Hargai kedua orang tua saya.
Jangan usik ketenangan mereka dengan berita-berita yang nggak benar seperti ini, Pak.
Kasihan ketenangan mereka di sana.
Pokoknya Bapak harus cari tahu.
Saya tidak mau diganggu-ganggu lagi sama hantu itu.
Tapi bapak saya sudah meninggal, Pak.
Jangan main hakim sendiri dong, malah marah-marah.
Pak RT juga harus tanggung jawab dong.
Pak RT-nya aja nggak becus.
Ya.
kamu tahu jawab pak rt
Ini kumaha jadi saya ini serang ini teh.
Pak RT sama Pak Soni harus bertanggung jawab.
Dan selesaikan masalah ini secepatnya.
Saya akan urus ini dengan Pak Soni.
Saya selesaikan semuanya.
Terima kasih banyak, Pak RT.
Ini sudah menjadi kewajiban saya sebagai RT.
Aku tuh gak mau tahu ya, Mas, ya.
Pokoknya kamu tuh harus selesai masalah ini.
Aku tuh udah capek, Mas.
Emang kamu pikir kamu saja yang diteror sama warga?
Aku juga diteror, Dahlia.
Kamu gak ngeliat barusan aku disamperin warga banyak banget.
Untung Pak RT datang.
Kalau enggak aku udah habis jadi bulan-bulanan warga.
Semua ini masalah awalnya gara-gara orang tua kamu.
Aku gak habis pikirnya sama orang tua kamu ya.
Masih hidup bikin pusing.
Sekarang udah meninggal, tambah bikin masalah.
Dahlia, kok kamu jadi ngomong kayak gitu sih?
Itu kenyataannya kok.
Kok kamu jadi ngejelek-jelekin orang tua aku?
Bener itu yang kejadian kan?
Delia, harusnya tuh kamu bantu aku.
Bukan malah bikin aku down kayak gini.
Mas terserah ya.
Udah gak mau denger apa pun lagi dari kamu.
Aku tuh udah kumat tau gak sih?
Aku muak sama kamu.
Aku muak sama rumah ini.
Dan aku muak sama orang tua kamu yang jadi hantu itu. Ngerti?
Si Bu Messi geus manumpang.
Tidur di rumah saya.
Tidur pakai ngorok.
Eta jelema.
Bisa tidur.

Ya.
Siapa yang kukusruk di luar malam-malam?
Kosernya di kamar Rafa ayeuna.
Jangan-jangan ada tikus di kamar apa?
Bahaya nih kalau ada tikus.
Nggak semua ditutupan.
Bu Ranti kenapa?
Tadi ada nenek gayung.
Iya, Bu Messi beneran.
Berarti bener kan ada setan?
Tadi di dalam nih.